Saudara, pengakuan mengejutkan diungkap oleh kuasa hukum mantan narapidana Saka Tatal.
Dalam kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina di Cirebon.
Kompolnas meminta Polda Jabar segera merespon.
Bareskrim Polri telah memberikan arahan kepada Polda Jawa Barat.
Terkait penyelidikan kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina beserta kekasihnya Eki.
Bareskrim Polri juga siap membantu memburu 3 orang DPO sejak 8 tahun ini.
Namun di tengah perburuan 3 DPO ini, pengakuan mengejutkan disampaikan oleh kuasa hukum mantan narapidana.
Kasus pembunuhan Vina, yakni Saka Tatal.
Menurutnya, hasil forensik dan putusan jaksa berbeda.
Bahkan, Titin juga memiliki keyakinan bahwa terpidana saat ini bukanlah pelakunya.
Kami semua punya keyakinan bukan terdakwa yang ada di dalamnya, bukan pelakunya.
Kalau kami yakin bukan pelakunya, silahkan dianalogikan sendiri, disimpulkan sendiri.
Dari tuntutan dan hasil visum aja sudah sangat jauh berbeda.
Pengakuan ini pun juga sempat ditegaskan oleh Saka Tatal.
Mantan narapidana dalam kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina yang telah bebas pada 2020 lalu.
Kompolnas pun mendorong Polda Jawa Barat segera merespon jika memang ada hal yang dianggap unprosedural.
Apa yang dimaksud kuasa hukum terpidana pada saat ini seolah-olah ada yang unprosedural.
Tentu ini kita dorong Polda sepatutnya bisa merespon apabila ada hal-hal yang dianggap unprosedural.
Kini, publik menanti kepolisian mengungkap dan menangkap tiga buronan agar kasus ini bisa terbuka secara terang benderang.
Muhammad Syahri Romdon, Kompas TV Cirebon.